Berada di kawasan rawan bencana atau KRB, sejumlah instansi di Kecamatan Selat Karangasem memindahkan kantor.
Untuk sementara mereka berkantor di wilayah yang dinilai aman.
Sejak Gunung Agung berstatus awas, suasana Kecamatan Selat berubah layaknya kota mati.
Sejumlah kantor instansi pemerintahan pun tutup dan pindah lokasi ke tempat yang lebih aman.
Kantor yang tutup di antaranya kantor kepala desa, kantor Polsek Selat, kantor Koramil, dan sejumlah kantor publik lainnya.
Penutupan dilakukan agar pelayanan terhadap masyarakat bisa berjalan lancar.
Tanpa ada kekhawatiran, terutama ketakutan terhadap ancaman erupsi Gunung Agung.
Hanya kita bergeser kurang lebih 1,5 kilo ke timur. Gitu. Itu kantornya gimana? Masuk zona merah? Di sana masuk zona merah. Di sana dari bibir kawah itu 8 kilo dari bibir kawah itu. Desa Selat ini kena zona merah KRB 1, makanya semua kantor-kantor instansi pemerintah ya harus dipindahkan.
Ini Polsek ada yang di Sunu Merah, Polsek ada puskesmas, ada sekolah, ini kebetulan di Desa Selat ini ada sekolah 2 SD.
Dari 7 desa yang ada di Kecamatan Selat, sebagian besar masuk dalam zona rawan.
Bahkan kawasan pusat kecamatan hanya berjarak sekitar 8 km dari puncak Gunung Agung.
Nandang Risade Astika, Karangasem.
Dan hingga Selasa kemarin aktivitas Gunung Agung di Kabupaten Karangasem, Bali memang masih tinggi.
Untuk mengetahui seperti apa aktivitas Gunung Agung terkini, sudah ada koresponden CNN Indonesia
Arya Dita Utama di Kabupaten Karangasem, Bali.
Selamat pagi Dito, bagaimana pantauan terkini aktivitas Gunung Agung di sana?
Ya, halo, selamat pagi Lady dan juga Alfian di studio.
Hari ini memang terkait dengan Gunung Agung sendiri masih berstatus awas atau masih ditempatkan pada level yang tertinggi.
Ada pun soal aktivitasnya.
Juga hari ini masih tergolong tinggi.
Artinya memang informasi yang saya peroleh kemarin memang jumlah gempa yang terjadi masih berkisar sekitar 500 sampai 600 gempa perharinya.
Dan memang angka tersebut memang bisa disebut sedikit menurun dibanding beberapa hari sebelumnya yang bahkan mencapai 1.000 gempa perharinya.
Tapi memang hal ini merupakan sesuatu yang fluktuatif dan aktivitas tersebut masih tergolong dalam kisaran aktivitas yang tinggi.
Adapun hari hingga pantauan dari pukul 00 hingga pukul 06 waktu Indonesia Tengah.
Masih terjadi ratusan gempa.
Dalam arti ada 40 gempa vulkanik dangkal, terus kemudian ada 117 gempa vulkanik dalam, dan kemudian ada 8 gempa tektonik lokal.
Ada pun soal semburan asap yang keluar dari Gunung Agung sendiri.
Hari ini juga masih terlihat, tapi memang keluar asap, warna asap ini sendiri berwarna putih dengan intensitas yang lemah.
Dan memiliki tinggi sekitar 50 meter dari puncak Gunung Agung itu sendiri.
Ada pun juga asap ini tadi mungkin saya sebutkan sudah warna putih.
Memang hal ini sudah konsisten terjadi sejak sekitar 3 hari lalu, memang sebelumnya sempat hilang atau tidak terlihat asap berwarna putih tersebut.
Terkait dengan adanya keluar asap putih, memang hal itu dianggap oleh para ahli sesuatu yang baik karena itu merupakan bentuk pelepasan energi dari Gunung Agung itu sendiri.
Tapi memang meskipun ada pelepasan energi, tetapi memang perlu diketahui bahwa memang aktivitas magma yang terjadi di bawah Gunung Agung sendiri masih tergolong tinggi, bahkan lebih tinggi ketimbang energi.
Yang dilepaskan itu sendiri, sehingga memang ancaman erupsi tetap masih ditetapkan pada level yang tinggi.
Ada pun juga memang para ahli juga telah menetapkan sejumlah instrumen untuk memantau penggembungan atau inflasi dari Gunung Agung sendiri.
Yaitu bernama tiltmeter, dan memang hari ini masih menunjukkan ada gejolak fluktuasi, tapi memang menunjukkan tren peningkatan.
Adapun untuk memantau Gunung Agung lebih baik, maka kemarin BNPB dan juga Pusat Vulkanologi Mitigasi Bencana Geologi sendiri telah menerbangkan sejumlah pesawat tanpa awak.
Drone kamera untuk melakukan survei di sekitaran Gunung Agung itu sendiri untuk melihat pergeseran ataupun juga pergerakan ataupun juga aktivitas dari Gunung Agung itu sendiri.
Dan memang hari ini rencananya akan dikembalikan pesawat tanpa awak atau drone, tapi dengan kelas yang lebih tinggi, artinya dengan menggunakan drone mutu kelas militer.
Dan memang hal ini diharapkan dapat menggambar pencitraan yang lebih baik.
Ada pun juga drone yang digunakan nantinya adalah coax.
3.0 yang memang memiliki jelajah atau daya terbang lebih tinggi, di mana dia bisa terbang pada altitude atau ketinggian 400, eh maksud saya 4.000 meter dan terbang dengan durasi sekitar 3 jam.
Begitu Alfian dan juga Lady.
Baik, terima kasih Arya Dita Utama langsung dari Kabupaten Karangasem, Bali.